Ya, pemirsa, fenomena cross hijabers ini sekarang ya mulai muncul dan sudah mulai terang-terangan di media sosial.
Jadi ini adalah sebuah komunitas di mana para pria mengenakan busana syar'i atau pakaian muslimah tersebut ya, dan.
Dan mereka tuh berani berbaur gitu, masuk ke dalam masjid, juga memposting aktivitas mereka.
Nah, ini yang membuat wanita utamanya ya agak sedikit resah karena biasanya kan tempat wudhu.
Kemudian juga tempat sholat khusus wanita, belum lagi toilet, itu kan salah satu tempat privasi untuk wanita ya.
Ada yang membuka hijabnya. Intinya tuh beberapa dari mereka ya pasti membuka hijab saat sedang sholat.
Nah, Majelis Ulama Indonesia MUI Jawa Barat mengimbau seluruh Dewan Kemakmuran Masjid untuk waspada.
Fenomena kemunculan cross hijabers atau komunitas pria yang mengenakan pakaian wanita, khususnya busana syar'i.
Lengkap dengan cadar yang menutupi wajah, mulai meresahkan warga Bandung.
Dari unggahan foto-foto di media sosial, komunitas ini diketahui mulai berani berbaur masuk ke dalam masjid dan ikut sholat di barisan wanita.
Keberadaan komunitas pria dengan pakaian wanita syar'i membuat masyarakat Bandung takut.
Mereka khawatir terjadi tindak kriminal dan meminta ada pengamanan khususnya saat sedang menjalankan ibadah di masjid.
Kalau memang ada di lingkungan Masjid Istiqomah, ya itu bikin kita sebagai orang tua juga jadi khawatir. Dari sisi mereka sebagai transgender aja kan itu sudah menyalahi agama ya. Masyarakat pasti resah dan.

Keamanan mungkin ya di masjid itu sendiri atau di kawasan-kawasan yang memang sekarang isunya sudah didatangi oleh orang tersebut.
Itu mengganggu buat perempuan yang sholat di masjid juga, soalnya pakaiannya juga sama.
Apalagi mereka dandannya juga mirip banget sama perempuan.
Jadi kalau di masjid nggak bisa tahu, nggak bisa bedain mana cewek, mana cowok.
Meski belum mengetahui siapa mereka dan apa motifnya, Majelis Ulama Indonesia Provinsi Jawa Barat menghimbau seluruh Dewan Kemakmuran Masjid atau DKM untuk waspada.
Kami menghimbau agar para pengurus masjid, ya, terutama masjid yang sering dipakai untuk kegiatan yang sifatnya kolosal ya.
Seperti masjid-masjid besar di Bandung ini waspada.
Dengan hadirnya mereka itu, kalau ada, tangkap saja, amankan, kemudian dikorek apa motivasi mereka.
Kehadiran cross hijabers atau komunitas pria yang mengenakan busana syar'i wanita dianggap meresahkan dan dapat memberikan stigma buruk bagi wanita muslimah.
Meski belum ada laporan akan tindak kejahatan dan adanya korban, pemerintah dan aparat keamanan diharapkan dapat segera bertindak.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.